Pasar menjadi tempat favorit bagi warga untuk berbelanja aneka kebutuhan sehari-hari.
Sayur mayur, buah, sembako, dan sederet kebutuhan lainnya semua tersedia.
Asiknya lagi, berbelanja di pasar seperti ini selain lengkap, harganya juga jauh lebih murah dan terkadang bisa ditawar.
Mungkin faktor inilah yang menyebabkan pasar di sejumlah daerah masih ramai dijejali pembeli hingga hari ini.
Padahal tak sedikit wilayah yang sudah menerapkan kebijakan PSBB.
Jangankan menjaga jarak, masih banyak pedagang maupun pembeli yang masih terlihat tidak mengenakan masker saat bertransaksi.
Belum lagi ditambah lalu lalang warga lainnya di lokasi yang sama, bahkan hingga berkerumun.
Semua sibuk dengan urusannya masing-masing.
Padahal tanpa disadari, droplet menjadi media penyebaran virus corona di pasar.
Itu memang akan berisiko dalam menularkan virus.
Karena seperti yang kita tahu, penyebaran virus corona sendiri itu dari droplets atau percikan liur atau lendir yang bisa membawa virus tersebut hingga jarak 1 meter dari sumber droplets.
Kemudian bisa terhirup ke saluran nafas atau melalui benda-benda yang kita sentuh, kemudian kita menyentuh mata, hidung, atau mulut.
Droplet bisa menempel di benda yang terjatuh oleh plastik, uang, sayur, buah, dan barang-barang yang diperjualbelikan.
Bahkan virus tersebut bisa bertahan hingga 3 hari.
Belum lagi jika pemilik barang langsung menyentuh wajah atau hidung, maka penyebarannya akan sangat cepat.
Intinya adalah memang kita tidak boleh yang kok kesannya lebay sekali ya.
Memang kita tidak boleh terlalu lebay juga, tapi tidak boleh abai juga.
Bahwa seluruh permukaan yang memang ada resiko penularan itu sebaiknya memang kita bersihkan.
Tidak perlu semuanya dengan alkohol karena kita tahu bahwa sebenarnya dengan air dan sabun itu cukup untuk membersihkan.
Ada banyak cara yang bisa dilakukan agar penyebaran virus corona di pasar tradisional bisa dikurangi.
Pembeli bisa memanfaatkan layanan jasa pengiriman berbasis daring.
Jarak jauh ini Anda masih akan dilayani layaknya berada di pasar karena beragam kebutuhan yang Anda perlukan tersedia.
Tapi lagi-lagi, jika Anda terpaksa harus ke pasar untuk membeli aneka kebutuhan sehari-hari, pastikan Anda mengikuti protokol kesehatan yang telah ditentukan.
Pakai masker sebelum Anda keluar rumah.
Hindari terlalu banyak menyentuh barang di pasar.
Jika terpaksa, gunakan sarung tangan atau sering-sering mencuci tangan usai menyentuh barang.
Pastikan tidak terlalu sering menyentuh masker saat tangan Anda dalam kondisi kotor, apalagi usai memegang uang belanja.
Hindari berdekatan dengan penjual dan pembeli lainnya.
Dan tinggalkan kerumunan, tunggu saat kondisi mulai sepi baru Anda melakukan transaksi.
Tim Liputan CNN Indonesia.